Selamat malam, wacana amandemen konstitusi dan bangkitnya kembali GBHN dari alam kubur menjadi topik hangat politik tanah air.
Apakah memang kita perlu untuk mengutak-atik konstitusi kita termasuk menghidupkan GBHN dan apakah ini
Memang untuk kepentingan nasional atau justru menjadi ajang transaksi politik semata?
Bersama saya Rifana Pratiwi, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Majelis Permusyawaratan Rakyat menyatakan tidak akan terburu-buru membahas amandemen kelima.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Pada tahun pertama, MPR akan berfokus menerima masukan dari masyarakat.
Pimpinan MPR melaksanakan rapat untuk membahas pembagian tugas antar wakil ketua MPR pada Rabu siang.
Dalam rapat ini belum akan dibahas soal amandemen UUD 1945.
Karena MPR akan mendengar terlebih dahulu masukan dari setiap elemen masyarakat mengenai hal ini.
MPR menargetkan keputusan mengenai amandemen UUD 1945 baru akan ditetapkan pada tahun ketiga MPR bekerja.
Pilpres itu masih 5 tahun lagi.
Jadi bagi saya ini adalah golden time di mana kita harus membuka diri MPR ini bagi seluruh aspirasi yang berkembang di masyarakat.
Kita tidak boleh juga tabu untuk amandemen.
Tapi kita juga tidak juga tabu untuk tidak amandemen.
Jadi kita terbuka saja.
Mana nanti yang mengemuka, yang diinginkan oleh publik.
Saya sebagai Ketua MPR membuka diri kepada berbagai pendapat itu.
Barangkali waktu yang paling baik setahun ini kita ingin membuka diri.
Mendengar seluruh masukan masyarakat semua lapisan.
Nanti baru tahun kedua kita mencari titik temu.
Mana-mana yang memang dibutuhkan oleh negara ini atas konstitusi kita.
Nanti tahun ketiga baru kita kemungkinan akan memutuskan.
Dibutuhkan oleh bangsa ini.
Jadi tidak sembarangan.
Jadi saya pastikan bahwa kami di MPR tidak akan gerasa gerusu.
Kami akan cermat dalam mengambil keputusan.
Karena ini menyangkut masa depan bangsa.
Sementara Partai Keadilan Sejahtera sepakat bahwa amandemen terbatas UUD 1945 dan penghidupan GBHN akan membuka kotak Pandora.
PKS mengimbau usulan amandemen dipikirkan ulang karena khawatir ada penumpang gelap yang ingin memasukkan kepentingan politiknya.
Contohnya terkait pasal masa.
Jabatan presiden dan pengembalian kewenangan MPR memilih presiden sehingga bertentangan dengan kedaulatan rakyat.
Mardani menilai sebaiknya semua partai duduk bersama membahas usulan amandemen terbatas dan tidak perlu tergesa memutuskannya.
Amandemen ini seperti membuka kotak Pandora. Ya.
Sebelum menyiapkan mitigasinya, sebaiknya pikir ulang tentang amandemen.
Karena ketika kotak Pandora ini dibuka, maka keluarlah.
Semua evil itu, semua penumpang gelap, semua ide-ide yang uncontrollable.
Apalagi jujur kondisi sekarang ini ada situasi yang tidak kondusif.
Di mana kekuatan oposisi atau kekuatan penyeimbang tidak kuat.
Sehingga kemungkinan ada pasal-pasal yang quote and unquote bertentangan dengan niat founding fathers kita, niat.
Semangat reformasi, kemarin reformasi kita sepakat membatasi kekuasaan presiden cuma 2 periode.
Ketika dibuka, belum tentu ada kepastian bahwa itu bisa dikunci di dua periode.
Sementara itu, kendati tidak menolak mengenai peran penting GBHN dalam menetapkan kesinambungan visi pembangunan antar pemerintah.
Namun Wakil Presiden Jusuf Kalla meminta agar rencana menghidupkan kembali GBHN dan amandemen konstitusi untuk dikaji ulang.
OJK, rencana ini bisa berdampak cukup besar pada sistem ketatanegaraan kita.
Cuma memang efeknya yang harus dikaji ulang. Apa itu menyebabkan MPR menjadi lembaga tertinggi lagi?
Nah, tentu ini akan dikaji DPR.
Karena berarti MPR itu membawahi DPR lagi.
Karena kalau konsep sekarang tidak sama.
Kedua nanti menyangkut lagi sistem yang lainnya.
Jadi kalau GBHN sendiri prinsip.
Kita juga setuju adanya suatu garis besar supaya ada kesinambungan pembangunan.
Yang memang harus dikaji bagaimana ini tidak menyebabkan masalah-masalah yang perubahan-perubahan struktur kenegaraan yang di ini.
Karena berarti amandemennya di PPN harus banyak.
Nah itu bagaimana membatasi itu kan sekarang masalah. Tidak.
Sementara itu, pakar hukum tata negara Refli Harun menilai tidak ada urgensinya.
Jika fraksi PDI Perjuangan menginginkan adanya amandemen terbatas UUD 1945 dan menghidupkan garis besar haluan negara.
Pasalnya dikhawatirkan rencana tersebut dapat membuka pintu masuk bagi lembaga lain untuk meminta penguatan institusinya.
Refli berpendapat wajar jika ada kekhawatiran rencana tersebut akan ditunggangi pihak-pihak tertentu.
Senada dengan Refli, mantan Ketua MK Hamdan Zulfa juga merasa tidak ada manfaatnya.
Jika GBHN yang ditetapkan MPR hanya sebatas imbauan.
orang orang yang dipercaya adalah orang orang yang tidak memiliki kekuasaan eksekutif
Dampaknya kepada sistem ketatanegaraan.
Kita ini kan sudah memilih sistem presidensil.
Ciri dari sistem presidensil itu adalah kekuasaan legislatif dan kekuasaan eksekutif terpisah secara garis besar ya.
Kalau GBHN dihidupkan kembali, maka itu seolah-olah ingin menghidupkan lagi lembaga tertinggi MPR.
Kalau lembaga tertinggi MPR dihidupkan, maka presiden akan menjadi bawahan MPR.
Pertanyaannya ada, tapi bisa kita loh. Bagaimana?
Kalau seandainya dia cuma dihidupkan sebagai produk biasa saja tanpa ada sanksi administratif, sanksi politik, dan sanksi pidana.
Ya nggak ditaati sama presidennya.
Kita membuat GBHN dalam konstruksi yang sekarang bagaimana?
Kalau konstruksi sebelum perubahan undang dasar itu beda sistem yang sangat mendasar.
Sekarang ini kalau kita menambahkan kewenangan.
MPR membentuk GBHN, apakah implikasi pelanggaran GBHN itu juga akan berimplikasi pada pemberhentian presiden?
Nah, kalau hanya landasan moral saja, lalu untuk apa?
Sementara Wakil Ketua MPR Ahmad Basara menyatakan bahwa semua elemen kekuatan politik nasional termasuk presiden.
Telah menyetujui dikembalikannya haluan negara atau yang dulu kita kenal dengan GBHN.
Bahkan karena sudah ditetapkan di sidang paripurna hal ini.
Berarti semua fraksi telah menyetujui GBHN kembali dibahas.
Wacana haluan negara ini boleh dikatakan sudah merupakan kesepakatan bukan hanya lembaga MPR.
Tapi lembaga-lembaga negara lainnya termasuk presiden.
Dari aspek MPR, dapat saya katakan bahwa kesepakatan pentingnya menghadirkan kembali haluan negara dalam sistem perencanaan pembangunan nasional.
Itu sudah disepakati.
Dua periode.

Yang saya maksudkan dua periode lembaga MPR adalah MPR periode 2009.
Sudah menyepakati pentingnya negara Republik Indonesia ini dalam hal perencanaan dan pelaksanaan pembangunan nasional.
Memiliki kembali apa yang namanya haluan negara.
Atau meminjam istilah di zaman Presiden Soeharto dulu namanya garis-garis besar dari haluan negara.
Di zaman Presiden Soekarno namanya Pembangunan Nasional Semesta Berencana.
Nah, TUS itu, saudara-saudara sekalian, ditetapkan dalam sidang paripurna MPR, Bang Akbar.
Artinya sudah merupakan instansi rapat tertinggi MPR, namanya sidang paripurna MPR.
Terus 4 tahun 2014 merekomendasikan pada MPR periode 2014-2019 agar mereformulasi sistem ketatanegaraan Indonesia.
Khususnya dalam hal pembangunan nasional, menghadirkan kembali haluan negara.

karena sidang paripurna itu adalah sidang paripurna
karena sidang paripurna itu adalah sidang paripurna
Dengan demikian seluruh fraksi-fraksi di MPR telah menyepakati pentingnya haluan negara itu dihadirkan.
Karena sudah ditetapkan di sidang paripurna.
Berbeda dengan penjelasan Basarah, Presiden Jokowi secara tegas menolak dihidupkannya kembali GBHN.
Hal ini disampaikan Presiden kepada para pemimpin redaksi media massa dalam sebuah pertemuan sebelum perayaan kemerdekaan Agustus lalu.

yang menarik menurut saya juga adalah sikapnya
Menurut saya juga adalah sikap presiden terhadap GBHN, bahwa dia menolak GBHN karena konsekuensi logis dari GBHN adalah pemilihan, tidak ada pemilihan langsung.
Dan dia katakan bahwa saya adalah produk pemilihan langsung.
Nah, saya kira itu cepat sekali direspon oleh para aktivis ya sebagai sikap yang berpihak kepada publik.
Wacana amandemen terbatas Undang-Undang Dasar 1945 untuk menghidupkan kembali garis besar haluan negara menuai pro dan kontra di publik.
Banyak yang khawatir rencana amandemen berpotensi menjadi bola liar.
Yang berdampak pada aspek ketatanegaraan.
Lalu bagaimana sebetulnya dinamika tentang tarik-menarik kepentingan dalam wacana amandemen terbatas UUD 1945 dan penghidupan GBHN?
Kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada Mas Arief Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan.
Kemudian ada Kang Aceh Hasan, Ketua DPP Partai Golkar, dan Pak Refli Harun, Bang Refli lah, Bang Refli Harun.
Pakar hukum tata negara. Yang ini bilang Mas, ini Kang, ini Pak.
Iya, kan pakar hukum. Jadi harus.
Nah, kita akan membahasnya, tapi kita harus jeda terlebih dahulu, tetaplah di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Nah, kita langsung saja bertanya kepada motor penggerak utama dari fraksi PDI Perjuangan.
Mas Arief, sebetulnya kenapa PDIP ini sangat ngotot sekali untuk mengamandemen terbatas UUD 45 dan juga menghidupkan GBHN sih, Mas, sebetulnya, Mas? Ya.
Jadi sebenarnya tadi sudah berkali-kali dijelaskan ya, terutama oleh ketua fraksi kita di MPR sekaligus wakil ketua MPR Pak Ahmad Basarah.
Dan atas penjelasannya itu juga sudah ditegaskan bahwa sebenarnya itu juga sudah menjadi kesepakatan banyak fraksi.
Meskipun kita juga melihatnya bahwa pasti akan dinamis di kemudian hari.
Karena begitu DPR-nya berubah, otomatis anggota MPR-nya berubah, pasti akan ada perkembangan baru untuk itu.
Tetapi setidaknya kami ingin menyampaikan begini, kita akan melakukan evaluasi terhadap proses pembangunan yang ada di Indonesia.
Dan proses pembangunan itu kita tilik bahwa ada centang berenang, ada ketidaksesuaian, ada ketidaksinkronan antara pusat, provinsi, kabupaten.

Itu yang jadi masalah karena kita tidak punya haluan negara.
Karena tidak punya haluan negara.
Kita punya undang-undang tentang pembangunan jangka panjang. Ya.
Kemudian setiap presiden terpilih ada jangka pembangunan jangka menengah.
Gubernur terpilih juga begitu.
Bupati terpilih juga gitu.
Yang kemudian diderivasi di dalam rencana kerja pemerintah setiap tahunan.
Nah, tetapi begini, kita ini juga melihat MPR ini kan sesungguhnya lebih dari sekedar satu.
Apa.
Institusi yang beranggotakan anggota DPR dan DPD dengan urusan urusan yang sekedar urusan untuk sosialisasi empat pilar.
Tetapi kalau karena kita sudah mengadopsi tentang institusi MK misalnya sebagai the guardian of constitution.
Maka kita pun sebenarnya adalah negara yang selalu atau bangsa yang selalu menegaskan dirinya sebagai negara dan bangsa yang berideologi.
Jadi artinya ada state ideology, ada ideologi yang menjadi dasar negara ini.
Lantas pertanyaannya siapa yang menjaga?
Nah, sebagai satu institusi yang merepresentasikan kekuatan rakyat ya, baik dari DPR maupun DPD.
Maka kita fraksi PDI Perjuangan memandang bahwa MPR ini sebenarnya cukup tepat atau layak disebut sebagai the guardian of ideology.
Jadi penjaga ideologi kita.
Nah, bagaimana ideologi itu bisa diimplementasikan dalam kehidupan berbangsa dan negara?
Yang paling mudah untuk menilainya adalah dengan cara pembangunan nasional kita ini dituntun oleh ideologi itu.
Nah, karena dituntun oleh ideologi, kita punya haluan negara, tentu menyangkut hal yang prinsip.
Karena kalau urusannya teknis, program, setiap pemerintahan bisa menjalankannya.
Setiap presiden bisa merumuskan dari turunan atas ideologi yang dianut oleh bangsa ini menjadi program-program, menjadi kebijakan di dalam pemerintahan.
Oke, Mas, tapi dari PDI Perjuangan melihat apakah selama ini RPJMN
Rancangan pembangunan jangka menengah nasional yang sudah ditetapkan oleh pemerintah selama ini tidak bisa berjalan dengan maksimal.
Sehingga harus ditetapkan ataupun diatur melalui GBHN, Mas?
Ya, justru karena itu, karena evaluasinya begitu.
Ya, apalagi apa namanya kaitannya misalnya kalau kita tarik lebih anu lagi tentang pilkada serentak.
Kenapa ada pilkada serentak?
Supaya apa yang menjadi rencana bangunan presiden langsung diikuti oleh para kepala daerah yang terpilih dalam pilkada serentak.
Itu maksudnya supaya tidak terjadi centang merenang, tidak terjadi kontradiksi.
Bahkan ada perencanaan.
Misalnya begini, Presiden mencanangkan ya prioritas pembangunannya pada bidang kesehatan.
Tapi ada satu wilayah di provinsi yang tidak memprioritaskan kesehatan.
Padahal sebenarnya kenapa diprioritaskan kesehatan?
Karena memang ditilik dari seluruh masalah yang ada di Republik Indonesia.
Ini kesehatan menjadi hal yang utama misalnya begitu. Ini misalnya.
Nah, karena itu kan butuh tuntunan itu, butuh haluan yang bisa memastikan keseluruhan proses bangunan ini berjalan sesuai dengan.
Tujuan yang tidak dicapai dan sifatnya tidak pragmatis jangka pendek, tetapi jangka panjang.
Jangka panjangnya berapa lama, Mas? Kira-kira akan dibuatnya berapa
Tergantung bisa diatur. Kalau dulu, kalau di dalam pembangunan nasional semesta berencana zaman Orde Lama.
Zaman Bung Karno itu 8 tahunan.
Zaman Orde Baru 5 tahunan.
Tergantung kesepakatan atau konsensus yang bisa dicapai oleh kekuatan kekuatan politik, partai politik dan fraksi fraksi.
Nah, saya kira itu yang menurut saya menjadi penting.
Tapi sekali lagi sebenarnya ini lebih karena.
Kita berkepentingan bahwa MPR menjadi penjaga dan pengawal ideologi bangsa.
the guardian of ideology itu tadi ya
Lebih dari sekedar menjaga konstitusi kita.
Oke, kalau dari Partai Golkar kalau kita lihat hasil kesepakatan fraksi-fraksi di MPR pada periode lalu kan.
Tujuh fraksi sepakat, tiga fraksi belum bersepakat ya, termasuk Golkar, Demokrat dan juga PKS.
Alasannya kalau menurut Golkar itu tidak usah menghidupkan kembali GBHN, tapi pembangunan.
Ataupun rencana pembangunan diatur saja dalam undang-undang atau pemerintah sudah punya RPJMN?
Kalau menurut Golkar?
Ya, pertama kita harus letakkan bahwa semangat dari Undang-Undang Dasar 45 hasil amandemen itu adalah semangat reformasi.
Di mana kedaulatan rakyat itu terjawantah.
Salah satunya adalah dengan pemilihan presiden langsung.
Kita sekarang ini sudah murni betul menggunakan sistem presidensial.
Di mana presiden dipilih langsung oleh rakyat.
Kontrak rakyat dengan presiden salah satunya adalah mereka ini memilih presiden.
Nah, visi misi presiden itu kemudian dijadikan sebagai acuan di dalam proses kampanye.
Dan itulah yang kemudian menjadi acuan dalam proses pembangunan presiden tersebut gitu.
Nah, tentu kalau misalnya ya kita kembalikan lagi kepada GBHN dan GBHN itu sifatnya mengikat bagi presiden.
Maka bagaimana visi
Misi yang sudah ditawarkan oleh rakyat dan itu menjadi kontrak antara rakyat dengan presiden.
Tiba tiba ada konsepsi baru, ada rumusan baru yang dibuat oleh MPR.
Yang terdiri dari berbagai macam kepentingan politik.
Yang bisa jadi berbeda secara konseptual dengan apa yang menjadi visi misinya presiden.
Itu bisa berjalan beriringan.
Nah, oleh karena itu ya, karena kita menggunakan.
Presidensialisme secara murni, maka seharusnya kontrak itu ya dengan rakyat gitu loh.
Jangan sampai kemudian semangat yang ingin dibangun antara rakyat dengan presiden itu kemudian tereduksi.
Oleh adanya rumusan yang sebetulnya bisa jadi akan berjarak dengan apa yang menjadi keinginan rakyat.
Pertama itu. Jadi soal kita sekarang ini ingin menempatkan kedaulatan rakyat itu sebagai.
Di dalam proses itu.
Yang kedua, Mbak Nana, yang harus kita perhatikan kan sebetulnya begini.
Kalau MPR punya hak untuk membuat GBHN dan GBHN itu wajib dilaksanakan oleh presiden.
Dalam posisi seperti ini berarti kita telah menempatkan MPR sebagai presiden sebagai mandataris MPR.
Tentu konstruksi ketatanegaraannya kemudian menjadi berubah gitu.
Kang Aceh, itu tadi menurut dari Golkar seperti itu. Mas Arief, ini ada kekhawatiran bahwa presiden akan menjadi mandataris dari MPR.
kalau dari pd perjuangan menangkap juga itu ada kekhawatiran gitu
Orang Medan bilang kenapa rupanya, begitu kan.
Jadi kalau soal sistem presidensial, zaman Orde Baru pun sistem kita presidensial, ya bukan parlementer.
Reformasi juga presidensial.
Ya kan? Ini kan sebenarnya.
Hanya soal bagaimana kita memahami secara otentik apa yang hidup.
Yang bisa saja memang tafsirnya beda-beda dalam kehidupan berbangsa, bernegara, masyarakat kita. Ya.
Jadi ada keleluasan sebagai bangsa yang berdaulat bagi kita untuk merumuskan sistem ketatanegaraan yang barangkali khas Indonesia.
Dan itu menurut saya tidak masalah.
Maka kita menyatakan bahwa sekalipun kita punya GBHN, presiden tetap dipilih oleh langsung.
Secara langsung oleh masyarakat.
Itu dipastikan oleh PDI Perjuangan ya?
Oke, tidak akan berubah melebar ke sana.
Oke, nanti kita bahas itu.
Yang kita minta adalah perubahan Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia 1945 atau amandemen konstitusi kita itu terbatas.
Untuk GBHN saja.
Tidak boleh lebih dari itu.
Jadi kalau misalnya saja nanti proses politik perubahan itu dimulai dan melebar ke mana-mana, tentu fraksi kita juga akan tidak sepakat dan berupaya akan menghentikan itu. Gitu.
Nah, karena itu maka menurut hemat saya.
Kalau presiden pun, ini misalnya saja, dianggap menjadi mandataris MPR khusus tentang haluan negara, kenapa?
Karena yang dijadikan haluan negara adalah derivasi tentang hal yang pokok, yang prinsip dalam sistem pembangunan kita yang berbasis kepada ideologi Pancasila.
Kecuali fraksi fraksi menolak Pancasila sebagai ideologi, sebagai dasar negara.
Saya kira tanpa harus ditegaskan soal GBHN sebagai the guardian of ideology.
Selama ini kan presiden.
Tetapi kan juga harus berangkat dari situ.
Ini kan soal praktek juga.
Kalau praktek kan tafsirnya terhadap apakah praktek itu tegak lurus terhadap Pancasila atau tidak kan harus kita uji juga dalam konteks ini.
Maka kemudian derivasi atas ideologi dalam hal yang prinsip dan pokok mesti jelas. Supaya tidak mudah diklaim bahwa ini praktek yang Pancasila, ini yang tidak, gitu loh.
Kita lanjutkan, nanti kita akan tanya ke Prof.

Negara, solusi yang pas tidak sih sebetulnya untuk amandemen terbatas di waktu sekarang ini? Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, saya langsung ke Prof.
Ini kalau sudah melihat penjelasan dan juga pandangan dari masing-masing.
Fraksi dari PDI Perjuangan dari Golkar.
Seperti apa ini, Prof?
Ya, kalau politisi kan pasti semua ada alasannya ya.
Semua ada alasannya tergantung bagaimana perspektifnya ya.
Tapi saya ingin melihat beberapa titik ya.
Titik pertama dulu yang saya lihat itu misalnya prinsip rule of law. Ini jarang dikemukakan.
Orang ya biasanya.
Begini, dalam prinsip rule of law itu ya, demokrasi itu sesungguhnya kehendak rakyat itu ya.
Itulah yang seharusnya dirumuskan.
Nah, rakyat yang merumuskan kehendaknya sendiri.
Lalu kehendaknya itu dititipkan.
Melalui orang yang dia pilih.
Nah, tergantung sistemnya.
Kalau sistemnya itu presidensil, maka kehendak itu dititipkan terutama kepada presiden sebagai.
Primus inter pares, ya, orang nomor satu.
Kalau dalam sistem pemerintahan parlementer itu dititipkan ke partai politik.
Dan kemudian partai politik mayoritas atau yang bisa menguasai parlemen itulah yang.
Kemudian mengejawantahkan kehendak itu.
Nah, sekarang kita memilih sistem presidensil ya.
Dan itu sudah diinginkan the second founding parents ya, bukan father ya, karena ada juga.
Karena itu yang salah satu yang dipertahankan adalah sistem pemerintahan presidensil dan.
Bahkan ada verifikasinya.
Jadi verifikasinya adalah pemilihan presiden secara langsung karena dianggap waktu pemilihan.
Oleh MPR sistem kita tidak presidensil tapi kuasi presidensil, itu yang dikatakan Profesor.
Nah, verifikasi itu menyebabkan pemilihan presiden secara langsung.
Nah, kalau kita kaitkan dengan prinsip rule of law tadi, maka sesungguhnya rakyat itu merumuskan.
Dengan cara bagaimana?
Dengan cara menilai jualan capres-capres itu.
Ketika capres itu menawarkan visi dan misi, rakyat bilang, wah, saya suka dengan visi.
Dan misi ini. Makanya saya pilih dia.
Maka rakyat sesungguhnya sudah menitipkan keinginannya melalui visi dan misi presiden.
Nah, ketika kemudian visi dan misi itu ternyata harus berhadapan dengan misalnya katakanlah.
Keinginan para anggota MPR misalnya, maka yang terjadi adalah berubah jadinya.
Keinginan rakyat itu berubah menjadi keinginan, jadi tadinya bottom up jadi top down.
Nah, hati-hati, hati-hatinya begini. Kadang-kadang ke para elit partai politik ya, itu selalu melihat bahwa.
Ada yang sakit dengan masyarakat ini, ya. Sehingga dia perlu memberikan panasea. Ya, padahal.
Mungkin tidak begitu.
Bisa jadi karena ruang partisipasinya yang agak mampet, ya kan? Atau misalnya implementasinya.
Yang tidak sesuai dengan janji janjinya misalnya.
Sehingga yang terjadi adalah memang ada miskomunikasi antara rakyat, pemilih dengan presiden terpilih.
Dengan wakil wakil rakyat terpilih baik di DPR maupun DPD.
Artinya ada kekhawatiran tidak sih Bang Refli bahwa kalau misalnya kemudian amandemen
Terbatas ini dilakukan, GBHN ini dihidupkan.
Akan ada.
Potensi pergantian antara sistem presidensial ke sistem parlementer begitu?
Kalau pergantian sistem tidak. Ya.
Paling kita akan terlalu banyak memaafkan deviasi dari sistem pemerintahan presidensil itu.
Dan ini tadi saya katakan dalam prinsip rule of law, bukan rakyat yang berkehendak lagi, tapi kemudian.
Elit-elit yang ada di MPR ya terutama.
Nah, ini yang kemudian menurut saya memang.
Ada persoalan di sana itu satu.
Yang kedua adalah, tapi saya tidak alergi loh dengan perubahan ya.
Saya menganggap bahwa justru undang undang dasar yang sudah diubah 4 kali itu banyak sekali.
Bolong-bolongnya yang seharusnya memerlukan penyempurnaan.
Contoh misalnya DPD, kita mau ngapain sih DPD ini?
Ya kan? Ini mau dipertahankan sebagai sebuah lembaga yang memang mahal betul pemilihannya dan kemudian biayanya.
Atau mau dibubarkan sekalian gitu.
Misal itu bisa dievaluasi.
Kalau mau diadakan ya tolong diberikan kewenangan yang decisive, yang menentukan agar kemudian orangnya.
Nggak bingung mau ngapain dia selama 5 tahun, misalnya begitu.
Saya menganggap bahwa yang namanya telah komprehensif itu perlu dilakukan.
Kita tahu bahwa dari Nasdem Johnny Plate misalnya mengatakan ingin meninjau masa jabatan presiden.
Saya termasuk orang yang setuju masa jabatan presiden itu ditinjau ulang.
Paradigma saya agak berbeda. Paradigma saya adalah begini.
Saya setuju masa jabatan presiden itu diperpanjang 6 tahun sampai 8 tahun.
Tapi satu periode.
oke satu periode enam tahun atau delapan tahun
Kalau dia dua periode ya atau lebih, saya mengusulkan agar kita kan bicara post Jokowi ya, pasca Jokowi.
Jadi kita tidak lagi bicara masa lalu.
Dua periode boleh, tetapi tidak berturut turut.
Jadi kalau misalnya dia pengen terpilih kembali.
Setelah diselang.
Kenapa Jeddah begitu?
Sederhana saja, agar tidak ada incumbent yang nyalon.
Kepala daerahnya juga begitu. Kenapa?
Itu persoalan terbesar kita ya, karena governance pemilu kita masih banyak bermasalah ya.
Termasuk juga pilkada ini dalam konteks ini.
Maka kemudian itulah salah satu cara agar kemudian tidak ada yang namanya abuse of power oleh petahana.
Ya, baik di level nasional maupun level lokal.
Dia bisa konsentrasi penuh dengan masa jabatannya itu tanpa berpikir akan re-elections.
Nah, itulah sebabnya saya kira memang kita harus terbuka dengan pemikiran pemikiran seperti ini.
Karena itu ketika kita bicara bahwa amandemen itu menyangkut hanya GBHN saja ya.
Saya termasuk yang tidak sepakat ya.
Selain karena substansinya, karena kita juga harus banyak hal hal yang harus kita lihat lagi.
Selain itu sebenarnya ada beberapa pertanyaan yang memang tidak terjawab kalau kita mau buka lagi BGBHN itu.
Yang tidak terjawab itu tadi enforcing mechanism.
Mekanisme untuk memaksa agar GBH ini dilaksanakan. Oleh presiden.
Tidak hanya oleh presiden.
Tapi oleh kepala daerah juga.
Oleh kepala-kepala daerah.
Lebih imperatif gitu ya.
Gubernur, bupati, wali kota, lalu kemudian juga oleh lembaga lembaga negara yang ada.
Saya kira sulit akan apa yang disampaikan atau tertuang dalam GBHN tersebut akan dilaksanakan.
Apalagi nanti kalau yang menentukan adalah konstelasi politik.
Katakanlah konstelasi politik tersebut kan kita maunya ideal.
Tapi kan kita nggak bisa bohong bahwa yang namanya produk MPR, DPR, dan DPD itu produk politik.
Nah, ketika dia kemudian ternyata katakanlah bias terhadap kepentingan politik tertentu misalnya.
Dan harus dilaksanakan.
Di situ kan saya kira ada akan terjadi persoalan.
Golkar menangkap kekhawatiran yang tadi disampaikan oleh Prof.
Refli soal yang tadi terakhir itu?
Saya bertanya.
Memang dari sejak awal.
Semangat purifikasi terhadap presidensialisme itu ditunjukkan dengan cara bahwa ada kontrak politik dalam tanda kutip antara rakyat dengan presiden itu melalui yang namanya visi dan misi.
Dan orang memilih itu berdasarkan atas pilihan visi dan misi.
Namun tiba-tiba gitu ya, ada satu rumusan yang merupakan hasil dari kepentingan-kepentingan politik tersebut ya.
Itu kita bisa perdebatkan.
Apakah kemudian hasilnya tersebut memang.
Sama atau tidak dengan visi misi rakyat itu kita bisa perdebatkan.
Tetapi poin penting, ini kan seperti kita mengembalikan pada perdebatan yang lama tentang apakah MPR tersebut adalah sebagai lembaga tertinggi atau bukan. Pertama itu.
Yang kedua, ya, lagi-lagi kita harus berangkat dari semangat bahwa kedaulatan rakyat itu betul-betul sudah tergambarkan.
Dalam proses presidensialisme ini dengan pemilihan langsung.
Nah, soal tadi kekhawatiran yang disampaikan oleh tadi Mas Arief bahwa arah dari pembangunan kita yang dinilai misalnya tidak satu arah gitu, katakanlah begitu.
Memang ini kan soal bagaimana kita mencari ya satu mekanisme di mana kita sama sama satu persepsi tentang arah pembangunan bangsa ini.

Itu cara itu kan sudah dicoba dilakukan.
Misalnya mekanisme musrenbang untuk mensinergikan antara arah pembangunan daerah baik provinsi, kabupaten, kota maupun dengan pusat.
Atau misalnya kita punya RPJMN.
RPJMN itu kan sebetulnya bukan hanya untuk presiden saja, tetapi itu pun juga menjadi acuan bagi kepala daerah dalam merencanakan pembangunannya.
Nah, jadi semangat itu yang harus kita bangun.
Tapi menurut Golkar RPJM.
Itu sudah cukup mengikat tidak sih untuk bisa dilaksanakan?
karena mungkin itu salah satu alasan dari perjuangan menilai itu belum cukup mengikat gitu
Setidaknya kalau PDI Perjuangan menilai itu belum cukup mengikat gitu. Undang-undang, setiap undang-undang itu seharusnya mengikat kepada siapa pun.
Undang-undang ya. Undang-undang.
Buat apa kita buat undang-undang kalau misalnya tidak mengikat kepada seluruh komponen bangsa?
Ingat bahwa di dalam penyusunan misalnya RPJMD daerah, itu kan mengacu kepada RPJMN.
Dan itu mekanisme dalam SPPN, Sistem Perencanaan Pembangunan Nasional yang sudah disepakati bersama oleh kita.
Itu seharusnya dijadikan sebagai acuan buat Bapeda, baik di kabupaten, kota maupun di provinsi.
Sebagai acuan dalam proses pembangunan di daerah juga.
Nah, yang terpenting buat kita kan sebetulnya adalah bagaimana membuat mekanisme.
Di mana rakyat secara lebih partisipatif ya untuk bisa mengkritisi terhadap baik itu RPJMN, RPJMD.
Agar arah pembangunan ini sesuai dengan apa yang diharapkan oleh rakyat.
Karena semangat yang dibangun tadi seperti yang dikatakan oleh Bang Refli adalah rakyat sebagai apa tadi primus inter pares.
Ya, rakyat sebagai pusat ya, yang menyatakan kehendaknya melalui presiden yang dia pilih begitu.
Oke, oke. Mas Arief, nanti kita akan tanya juga pendapat dari PDI Perjuangan.
Apakah sudah berkomunikasi dengan Presiden Jokowi terkait dengan rencana ini?
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali saat lagi tetap di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Kita akan dengar ataupun lihat ini pernyataan dari Presiden Jokowi.
Terkait dengan pandangannya soal rencana amandemen terbatas UUD 45 dan juga penghidupan GBHN.
Kita baca bersama, GBHN tidak diperlukan lagi, zaman bergerak dengan cepat dan dinamis.
Sehingga harus direspon dengan cepat. GBHN tidak memiliki kemampuan untuk menjawab perkembangan zaman tersebut.
Mas Arief, ini berbeda ternyata pandangan dari Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan. Gimana, Mas?
Kalau pandangannya beda berarti ada yang belum dipahami dengan baik.
Sama maksud saya. Jadi saya kira ini soal komunikasi dan kita perlu menjelaskan kepada presiden.
Apa yang dimaksud dengan GBHN, garis-garis besar daripada haluan negara.
Kalau zaman Orde Lama, zaman Bung Karno namanya manifesto politik. Ya.
Itulah yang disebut GBHN. Jadi bukan teks GBHN-nya, tapi Manipol Usdek itu. Ya.
Nah, tentu tidak itu maksudnya.
Itu sekedar dipahami bahwa GBHN adalah derivasi teknis dalam bentuk program, ya tidak bisa kita tetapkan dengan demikian.
Maka dia tidak akan memberikan ruang yang cukup bagi pelaksanaan atas program yang kontekstual dan aktual mengikuti zaman.
Nah, padahal yang kita maksudkan tidak. Itulah sebabnya tadi sejak awal saya mengatakan bahwa MPR ini the guardian of ideology.
Dia merepresentasikan satu.
Aspirasi dari masyarakat, rakyat yang konkret dan beragam dari seluruh Indonesia.
Dan saya kira ini menjadi gambaran. Jadi.
Jadi begini, satu orang presiden meskipun diberikan mandat dalam pemilihan langsung, ya tadi saya juga katakan.
Fraksi PDI Perjuangan tidak akan mendorong perubahan cara memilih presiden secara langsung. Ya.
Tetapi bahwa hanya ingin mengusulkan karena itu perubahannya terbatas soal GBHN.
Nah, DPR dan DPD ini kan representasi dari masing-masing daerah, ya, representasi dari seluruh.
Daerah yang beragam di Indonesia ini kan beragam.
Ya, saya kira yang bisa mengartikulasikan apa yang disebut otentisitas dari setiap hal yang ada di republik ini.
Dari keseluruhan masyarakat kita.
Nah, karena itu ini penting.
Dan itulah yang dijawantakan dalam satu lembaga yang besar, yang namanya MPR.
Bahwa kemudian bisa jadi kita akan berpikir apakah masih kita tetap menggunakan.
Mas Refli mengkritik DPD misalnya adalah soal kewenangan.
Kalau saya sendiri pribadi nih, tapi masih pribadi, saya berpikir apakah nggak kita kembalikan lagi pada utusan daerah golongan.
Tetapi dengan formulasi yang berbeda misalnya.
Nah, memang ke mana-mana.
Tetapi saya ingin katakan saja bahwa soal GBHN sebagai dorongan kita untuk kita lakukan melalui amandemen konstitusi secara terbatas hanya untuk GBHN.
Saya kira ini adalah bagian dari cara kita untuk bagaimana.
Menjaga ideologi negara dan bangsa ini ya, yang diputuskan, ditetapkan oleh satu lembaga yang mengejawantahkan rakyat Indonesia dan itu menjadi panutan kepada presiden.
Nah, ada konsekuensi begini, apakah kalau GBHN itu misalnya saja.
Tafsirnya di dalam praktek atas ideologi dilanggar oleh presiden, presiden bisa diturunkan.
Saya kira tidak juga.
Ada mekanisme tersendiri dan saya kira menurunkan presiden itu bukan soal urgensi bagi kita.
Tetapi bagaimana dari waktu ke waktu.
Ideologi di dalam praktek itu bisa dilaksanakan.
Ideologi itu ada pada posisi MPR sebagai lembaga tertinggi tadi.
Dari Golkar berpendapat sama dengan Presiden Jokowi atau gimana?
Apakah memang sikapnya Golkar sama dengan presiden gitu?
Memang dari sejak awal, saya kira walaupun perspektifnya sama, tetapi bahwa dari sejak awal kita, ya Golkar itu memiliki paradigma baru Partai Golkar.
Yang dirumuskan pada zamannya Bang Akbar. Salah satunya adalah bahwa semangat.
Kemudian dipilih oleh rakyat, itu hal yang paling utama.
Nah, yang ingin saya tegaskan juga Mbak Nana adalah bahwa kita bukan berarti anti terhadap amandemen, sekali lagi tidak.
Tetapi semangat yang harus diusung oleh kita adalah karena bagaimanapun hal-hal yang substansial.
Yang memang menurut kita dinilai memerlukan ya kontekstualisasi dari amandemen UUD 45.
Seperti tadi misalnya soal DPD.
Soal dalam beberapa hal misalnya, kita tahu begitu sangat orang menilai soal legislatif happy.
Di mana DPR begitu sangat kuat kewenangannya soal duta besar dan lain sebagainya.
Itu kan juga bisa menjadi salah satu yang bisa disempurnakan oleh kita.
Nah, jadi yang ingin saya sampaikan, kita bukan anti terhadap amandemen.
Oleh karena itu seperti yang tadi disampaikan juga oleh Ketua MPR.
Bahwa upaya kita untuk terus melakukan.
Kajian terhadap bagaimana sebuah dasar negara.
Atau bukan dasar negara, tapi pembukaan Undang Dasar 1945 dan undang undang dasar itu.
Ya itu masih harus kita lakukan secara terus menerus.
Karena ini kan sebetulnya juga bukan kitab suci gitu loh.
Jadi yang terpenting buat kita adalah.
Bisa saja kita rumuskan secara bersama-sama.
Apa yang dimaksud dengan GBHN?
Apakah model GBHN nya seperti pada zaman misalnya Orde Baru?
Karena GBHN waktu zaman Orde Baru itu sudah sangat programatik.
Tapi Golkar setuju tidak sih sebetulnya soal penataan sistem presidensial tadi?
Seperti yang disampaikan oleh Prof Refli bahwa memang harus ditata gitu.
Ya, soal penataan, menyempurnakan sesuai dengan konteks zaman.
Saya kira kita harus lebih openness, lebih terbuka gitu.
Soal bagaimana rumusannya tentu ini perlu pengkajian yang lebih mendalam.
Soal misalnya apakah 6 tahun, apakah satu periode dan lain sebagainya.
Saya kira itu pembicaraan pembicaraan yang memang perlu kajian yang sangat mendalam.
Dan perlu ada komparasi dengan misalnya beberapa studi studi ketatanegaraan di beberapa negara.
Tapi poin saya adalah begini.
Kita bukan berarti tidak mau melakukan amandemen.
Karena itu adalah.
Maka perlu ada kajian.
Perlu kajian secara mendalam.
Tetapi amandemen ini tentu harus sesuai dengan semangat zamannya.
Bang Refli, sebetulnya ini bisa menjadi bola liar tidak sih ditumpangi oleh kepentingan kepentingan politik tertentu?
Institusi institusi lain yang ingin menguatkan lembaganya itu bisa menjadi bola liar nggak sih?
Jadi begini ya, menurut saya perbincangan demokrasi kita ini kan layar demokrasi ya.
Makin lama tidak produktif.
Kenapa tidak produktif?
Ya, karena penuh dengan narasi-narasi yang menurut saya itu menghalangi orang untuk berkreasi ya.
Seperti misalnya kata-kata ditunggangi dan lain sebagainya.
Padahal yang namanya MPR ini kan bagaimana tunggang menunggang.
Ini kan terbuka prosesnya.
Bisa tunggang menunggang itu kalau crowded, crowd ya, kerumunan.
Tiba-tiba ada orang lempar batu, nah itu nunggangin.

Tapi kalau ini adalah proses demokratis.
Kalau Anda mau mengubah konstitusi, kan Anda harus mengusulkan dulu.
Diusulkan oleh sepertiga anggota MPR.
Lalu kemudian nanti dibahas alasannya apa, disetujui, ya kan.
Walaupun yang hadir barangkali berapa begitu.
Sehingga tidak boleh ada kata kata yang seperti itu.
Karena kita terbuka saja.
Karena tidak ada sistem yang langsung sempurna begitu saja.
Dan kita menganggap bahwa kita tidak boleh lagi mengubahnya.
Tetapi memang kan kita ini belajar.
Jadi ketika kita belajar itu kan kita tahu nih ada besaran ini parlementer, ini presidensil.
Nah, Anda mau ke mana dulu?
Kalau Anda mau ke presidensil, ini loh pilihan pilihannya kan begitu.
Kalau Anda parlementer begini loh.
Kalau Anda ingin campuran, nah biasanya kan kita paling suka campuran tuh.
Kalau campuran begini menunya.
Yang penting bagi saya misalnya itu konsisten.
Tapi tidak boleh misalnya elemen ini kita ambil dari campuran.
Ini kita ambil dari parlementer.
Kita ambil dari ini.
Ide nanti. Akan menjadi anu.
Akan menjadi conflicting jadinya nanti.
Jadi dia secara paradigma itu nggak bisa kompatibel nantinya.
Yang mendapat mandat si A, ya kan, yang membuat guidance si B misalnya.
Itu kan nanti tidak kompatibel.
Karena itu kenapa dalam sistem pemerintahan parlementer gampang sekali parlemen yang berkuasa.
Karena dia sendiri yang mendapat mandat.
Dia mendapatkan mandat tunggal.
Tidak ada perdana menteri mendapatkan mandat langsung.
Dia mandatnya tunggal.
Karena itu saya kira pilihan pilihan sistem bernegara itu kita harus solidkan.
Yang kedua, kalau kita bicara tentang penataan sistem pemerintahan presidensial.
Itu bukan hanya lingkupnya soal masa jabatan. Tadi kan.
Itu soal masa jabatan saja.
Orang lupa namanya sistem presidensial itu menjawab antara hubungan eksekutif dan legislatif, ya kan?
Sekarang kita ini mau satu kamar, mau dua kamar.
Seperti itu kan.
Lalu kemudian misalnya kita bicara law making process.
Ini mau pembahasan dua kamar saja antara presiden dan DPR.
Atau pembahasan dengan tiga kamar.
Atau pembahasan presiden dengan 9 fraksi.
atau pembahasan dengan tiga kamar
Tapi sub kamar.

Ini kan menjadi persoalan yang harus kita lihat.
Tapi yang intinya adalah kalau kita bicara tentang menata sistem pemerintahan presidensil.
Prinsipnya itu satu saja.
Presiden harus kuat, legislatif juga harus kuat.
Dan yang mengikatnya adalah prinsip check and balances. Oke.
Itu yang kita yang tidak boleh lupa.
Nanti kita akan bahas apakah ada deal deal politik.
Dari Golkar ataupun dari PDI Perjuangan untuk memuluskan jalan amandemen.
Dengan kemarin posisi ketua MPR.
Kita akan bahas setelah ini tetap di layar demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Kita akan baca dulu pernyataan dari Ketua MPR RI.
Bambang Susatyo dari fraksi Golkar berikut ini.
Bamsoet sebut jadi tidaknya amandemen UUD diputus tahun ketiga MPR 2019.
Dan dalam pidatonya waktu dilantik jadi ketua MPR pertama kali.
Itu Bambang Susatyo juga sempat menyinggung soal amandemen UUD 45.
Nah, ini kok berbeda sikap dengan Golkar, ada apa Mas sebetulnya?
Ya, apa yang disampaikan oleh Pak Bamsud tentu beliau sebagai ketua MPR.

Mengakomodasi semua pendapat ya.
Jadi tidak semata-mata beliau adalah sebagai orang Partai Golkar.
Dan itu meneruskan apa yang sudah dilakukan pada MPR sebelumnya.
Yang memang 7 fraksi menginginkan supaya adanya amandemen terbatas.
Kecuali tiga fraksi yang disebutkan.
Saya kira sebagai bentuk keberlanjutan dari MPR sebelumnya.
seorang bama susatyo sebagai ketua mpr dia harus sampaikan itu
Susatyo sebagai ketua MPR dia harus sampaikan itu.

Proses pengkajiannya Partai Golkar sendiri ya sangat terbuka untuk melakukan pengkajian gitu.
Soal apa yang dikaji itu ya perlu pembahasan sendiri.
Karena dalam waktu dekat dan saya kira sudah disepakati bersama.
Bahwa di MPR ini juga ada badan pengkajian dari amandemen tersebut.
Ya, baru akan dibentuk ya.
Baru akan dibentuk dan saya kira itu adalah proses yang biasa dan harus kita hormati.
Tapi ingat bahwa proses pengkajian terhadap apa.
Amandemen tersebut itu betul betul harus komprehensif.
Bukan hanya soal misalnya tadi GBHN, tetapi juga hal hal yang lain.
Yang terkait dengan bagaimana tadi yang kita diskusikan panjang tadi gitu loh.
Oke, oke. Mas Arief, kita pengen klarifikasi, betul tidak sih ada deal politik antara PDI Perjuangan
Dengan fraksi Golkar saat itu untuk memuluskan jalan Bambang Soesatyo sebagai ketua MPR harus bisa mengawal amandemen.
Loh, kalau soal amandemen itu kan tadi sudah disampaikan, ketua fraksi kami juga menegaskan.
Karena beliau yang memang intensif bergulat dalam soal institusi MPR ini ya.
Bahwa menjadi kesepakatan memang amandemen. Amandemen itu terbatas ya.
Tapi bahwa ada kajian kajian menyangkut berbagai hal yang menyangkut sistem ketatanegaraan kita itu memang berlangsung.
Saya adalah salah satu anggota Badan Pengajian MPR ya.
Ada lagi lembaga pengkajian yang juga melakukan.
Kajian secara kritis terhadap sistem ketatanegaraan kita dari berbagai sudut ya.
Mulai dari pasal 1 sampai pasal terakhir di Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia 1945 juga dikaji.
Tetapi yang kita bicarakan, wabil khusus PDI Perjuangan mendorong agar amandemen ini terbatas juga.
Terbatas hanya untuk soal GBHN, kita belum bicara yang lain-lain.
Yang itu mau kita konkretkan ya.
Tentu harus kita bicarakan juga secara baik, secara matang.
tapi itu berarti
hanya khusus gban
Oke, tapi itu memang ada deal berarti ya?
Hanya khusus GBHN dengan
Memang kesepakatannya dulu begitu.
Jadi tidak menyebut Bambang Susatyo atau si A si B, tetapi ini adalah kesepakatan dengan fraksi-fraksi khusus untuk GBHN.
Bahwa ada kekhawatiran misalnya, termasuk kami juga karena kita mintanya terbatas ya, kita dorong yang terbatas ini jangan sampai kemudian melebar ke mana-mana.
Tapi bahwa harus ada sikap, harus ada kajian yang kritis juga, persiapan ke depan barangkali.
Sebagaimana yang juga dinyatakan Mas Refli tadi, kalau kemungkinan ada perbaikan secara komprehensif terhadap sistem ketatanegaraan, kita pun sudah paham.
Mana yang memang harus dirubah, dalam rangka apa, dengan tujuan apa, dan lain sebagainya.
Oke, closing statement dari Bang Refli dulu sedikit.
Iya begini, kita jangan alergi dengan perubahan ya.
Is a must ya, memang tidak bisa kita hindarkan.
Tetapi memang ada baiknya kita tetap memakai prinsip prinsip demokratisnya.
Jadi prinsip prinsip demokratis itu adalah kalau mau mengubah ya sesuatu ya tanyakan ke rakyat ya.
Tanyakan, bertanyanya itu jangan formal, tapi genuine.
Nah, tetapi pertanyaan kepada rakyat ini harus berbarengan dengan kajian yang bisa dipertanggungjawabkan ya.
Secara keilmuan, secara akademis.
Jadi kalau aspirasi sama akademik ini bersatu ya, berkumpul, maka saya kira akan mendapat konsep yang sangat solid di mana pun.
Tidak hanya amandemen tapi juga undang-undang ya.
Karena itulah menurut saya memang bagusnya barangkali kita harus punya agenda ketatanegaraan yang jelas.
Misal ya, tadi kan dikatakan 2003 tahun ke depan akan ditentukan apakah jadi amandemen atau tidak.
Menurut saya, wah kalau itu yang terjadi baru 3 tahun, berarti kan kita tidak akan amandemen.
Karena nyusunnya kapan?
Yang paling bagus adalah hari ini ya, kita susun konsep, kita tanya masyarakat, ahli dan lain sebagainya.
Lalu ketika dilemparkan, didukung atau tidak.
Kalau tidak didukung berarti nggak jadi.
Kalau didukung, ya masa misalnya MPR tidak mau merealisasikan keinginan masyarakat yang genuine itu.
Yang genuine. Karena gini, kita ada peluang terakhir ya. Kita ada peluang ini post Presiden Jokowi.
Artinya 2024 itu tidak ada lagi pembicaraan bahwa Presiden Jokowi akan nyalon lagi.
Ini ada calon-calon baru ya, yang saya kira nanti starting from zero semua. Nah,
Ini menurut saya.
Menarik karena itu fundament dasar dasar ini kita sudah harus sepakati sekarang gitu.
Dan ketika kita mau mesepakati sekarang ya saya kira tidak ada lagi kepentingan petahana di
Oke, berarti kita sudah dapat summary-nya, sudah dapat kesimpulannya bahwa kalau misalnya dilihat dari pernyataan Ketua MPR tadi,
Tampaknya dalam waktu 3 tahun tidak akan ada amandemen terbatas dan kemungkinan tidak akan terjadi amandemen.
Kalau menurut Bang Refli tadi.
Kalau begitu kan berarti kan startingnya kan.
Start larinya baru 3 tahun mendatang. Padahal saya berkata start larinya sekarang.
Nanti tahun 2023 ditentukan kita mau amandemen atau tidak, tapi materinya sudah ada.
Oke, nanti kita lihat juga dinamikanya bagaimana. Kita waktunya udah habis, nanti kita undang lagi di acara berikutnya.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi.
Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Rifana Pratiwi, selamat malam.